Mondi tahu luar dalamnya Abah.
Abah itu sosok bapak yang baik.
Laki-laki yang sangat baik, Ma.
Mondi bisa lihat kok.
Dan Mondi yakin mama pun bakal bahagia sama Abah.
Karena aku yakin, Ma.
Abah pun bisa jagain mama.
Gimana Arief? Semuanya beres?
Iya Bu, saya sudah tawarkan mobilnya sesuai perintah Ibu.
Dan saya sudah sedikit cross check.
Itu harganya sekarang sekitar 300 jutaan, Bu.
Ya udah gak apa-apa.
Baik, Bu, kalau gitu besok mobilnya akan saya tawarkan.
Ya kalau misalnya ada yang nawar.
Ya nggak apa-apa sih.
Yang penting masih gak jauh jauh banget sama harga pasarannya.
Yang penting jangan jatuh-jatuh banget ya.
Saya itu lagi BU, butuh uang.
Baik, Bu, jadi kalau harganya turun sedikit.
Jangan jatuh-jatuh banget, kamu usahain ya.
Kalau gitu saya permisi dulu, Bu.
Iya, makasih ya, Rif.
Aduh ya Allah.
Bantu hambamu ini ya Allah.
Mudah-mudahan harganya itu sesuai dengan harga pasaran.
Jangan sampai jatuh-jatuh banget ya Allah.
Bantu hambamu ya Allah.
Kok mama mau jual mobil mama sih? Nggak apa-apa, Boy. Ntar kita cari lagi yang murah aja, ya kan?
Boy jadi kasihan nih sama mama. Coba aja kalau Boy punya duit sebanyak itu. Boy, jangan lupa mamanya Boy itu.
Macan, manusia tangguh, gak apa-apa. Yang penting nih ya, sekarang mama itu fokus untuk balikin uang.
Ke Adriana supaya kita nggak ada tuh namanya utang budi lagi, ya kan? Ya, udah kamu gak usah khawatir.
Iya sih, Ma.
Yaudah, kalau gitu pulang pergi nanti Boy anterin ya. Jangan, gak cocok tahu. Ntar kamu ke sekolahan.
Telat gimana? Gak apa-apa, Mama naik taksi. Tenang, don't worry. Karena ada apa-apa suaminya mama gitu.
Aja kok repot. Papa udah pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Pak. Papa tadi lupa yang.
Iya, habisnya tadi papa nyampe langsung denger curhat mama sama Boy.
Mama. Kita udah baikan nih ya. Yes, berarti hilang satu beban.
Kok dijual sih, Pa?
Loh, papa kan juga mau patungan buat ngembalin duit ondel-ondel model itu.
Loh, tapi kok papa rela?
Itu motor kan kesayangan papa.
Dilap-lap istri-istri gitu.
Papa kan lebih sayang sama mama daripada sama motor.
Buat papa, harga diri keluarga itu lebih penting daripada cuma sebuah benda.
Buat mama, mama jadi makin cinta nih sama papa.
Yaudah kalau gitu Boy kayaknya mau tinggalin mama sama papa berduaan ya.
Mama, papa, mesra-mesra kamu tinggalin juga.
Gak cocok.
Kita ini sebagai satu keluarga.
Udah harus saling bahu membahu kalau ada masalah.
Baru saja aku menemukan orang yang pas di hatiku.
Ternyata hubunganku sama Akang Abah harus berakhir.
Ya Allah, mudah-mudahan anak-anakku dan anaknya Akang Abah bisa bahagia.
Ngapain kamu ke sini? Hah?
Nggak boleh nih.
Ya udah orang.
Ya Allah, ya enggak gitu dong, boleh.
Masa kangen sama mama? Kan kita ketemu tiap hari.
Oh, jadi kalau ketemu tiap hari nggak boleh dikangenin.
Jadi terus kangennya sama yang gak ketemu tiap hari gitu.
Mama kangen nih, lihat nih sampai gelendotan kayak gini.
Mama jangan bohongin perasaan mama sendiri ya, Ma.
Aku tahu kok mama tuh sayang banget sama Abah.
Ya begitu juga sebaliknya.
Buat bisa selalu sama Abah.
Karena aku sama Raya pun udah ngikhlasin semuanya kok, Ma.
Udahlah, kamu jangan membohongi perasaan kamu sendiri.
Kamu jangan nyakitin Raya.
Mama tahu kok kalau kamu itu sangat mencintai Raya.
Begitu juga sebaliknya.
Cuma ini cara Mondi bisa ngebahagiain mama.
Masa depan Mondi sama Raya masih panjang, Ma.
Dan Raya pun udah setuju.
Udah setuju kok.
Raya itu pengen bikin abahnya bahagia juga.
Tolong Mama jangan bunuh perasaan Mama sendiri ya.
Mondi tuh kenal baik sama Abah.
Mondi tahu luar dalamnya Abah.
Abah itu sosok bapak yang baik.
Laki-laki yang sangat baik, Ma.
Mondi bisa lihat kok cara Abah ngejagain Raya.
Dan Mondi yakin mama pun bakal bahagia sama Abah.
Abah pun bisa jagain mama sama kayak Abah jagain Raya.
Kita nggak bisa berharap hidup itu selalu sempurna sesuai dengan keinginan kita.
Selalu ada pilihan.
Dan sekali ini Mama memilih untuk mengakhiri hubungan Mama dengan Akang Abah.
Supaya kamu dan Raya bisa pacaran lagi.
Justru pilihan aku tuh sebaliknya, Ma.
Aku pengen mama sama abah menikah.
Tapi Mama gak mau menikah sama Akang Abah.
Terserah mama deh.
Tapi tetep, Ma.
Mondi gak akan ngubah keputusan Mondi.
Mondi gak akan balikan sama Raya.
Dan Raya pun.
Raya pun juga udah mau.
Raya udah setuju kalau kita emang harus.
Sekarang mama istirahat ya.
Mondi juga udah mau tidur.
sediq manis ya